lam lam lam lam
Pelan, pelan, pelan.
Tuh kenapa tuh?
Ngelawan gimana sih, Mak?
Nah tadi tuh di kamarnya si Robi.
Lu kan denger.
Ya bagus, berarti si Ro tuh ada kemajuan.
Udah berani ngelawan emak.
Sulam aja yang laki kagak berani ngelawan emak.
Kok jadi ikut ikutan begitu sih?
Lu emang demen.
Ya, jadi anak durhaka sama orang tua.
Tapi kalau membahayakan hubungan lu sama si Rumana.
Kayaknya jatuh cinta ya sama lu ya.
Dari mana mak tahu?
Matanya yang bulat itu.
Kelihatannya ada bintang bintang begitu.
Kenapa emang bisa begitu?
Anak gadis jatuh cinta tuh kayak apa.
Dulu emak matanya juga bersinar-sinar ya.
Iya, sama aja.
Langsung tua begini apa?
Gue juga muda dulu, tahu.
Cantik dulu kali kalau menurut waktu itu sih.
Emang mak pernah jatuh cinta?
Gue pernah jatuh cinta.
Tapi kagak jadi.
Jadi jadinya ame babe lu.
Jadi mak dijodohin sama abah.
Hah? Nggak tahu deh tuh.
Itu kan banyak yang naksir ya.
Taunya dapet yang segi empat.
Namanya segi empat juga.
Aduh, aduh, aduh.
Cuma orang baik kayak si Rere itu.
Gak baik juga lo terlalu cuekin.
Apalagi dia tuh orangnya perhatian sama lo.
Bahkan dia pengen tahu keadaan lo sekalipun.
Si Rumana pasti lebih baik daripada si Rere.
Itu menurut emak kan?
Si Rum itu udah anaknya cantik, baik, udah gitu pinter ngaji, guru ngaji lagi.
Pokoknya dari segala segi.
Pasti si Rum tuh lebih baik.
Tapi kalau menurut Roh enggak.
Roh beda pendapat sama emak.
Beda apaan emang?

Kenapa pada main panas panasan begini sih? Ah?
Mak pengen tahu apa sih perbedaannya dari sirop.
Mak, menurut Roni.
Percuma aja punya istri cantik dan pinter.
Tapi kalau nggak dirodohin sama keluarganya gimana?
Ntar dia jadi sakit ngadepin keluarganya.
Itu menurut Roh, Mak.
Pelan, pelan, pelan, pelan.
Kenapa tuh si Ro ngelawan aja sama gue?
Nah tadi tuh di kamarnya si Robi.
Ya bagus, berarti si Ro tuh ada kemajuan.
Udah berani ngelawan emak.
Sulam aja yang laki kagak berani ngelawan emak.
Kok jadi ikut ikutan begitu sih? Eh?
Lu emang demen ya?
Jadi anak durhaka sama orang tua ya.
Maksud sulam tuh.
Roh tuh cuma ngeluarin pendapatnya doang.
Kan Mas sendiri yang mau denger pendapatnya Rob.
Robi tuh mau siapa si Romana?
Si Rumana itu kan favorit emak.
Bukan favoritnya Robi.
Makanya gue berusaha bener-bener.
Mak, menurut Roh, si Robi itu pantasnya sama si Rere.
Yang namanya pernikahan itu nih masalah keluarga.
Jadi bukan suami istri aja yang bersatu, tapi juga keluarganya.
Gue pengennya si Robi sama si Rumana.
Roh gak ngebayang deh kalau si Robi itu nikah sama si Rumana.
Pasti tersiksa hatinya, Mak.
Mana ada laki-laki.
Yang tersiksa sama perempuan yang cantik, soleha, lemah lembut lagi.
Mak, tapi gimana dengan keluarganya, Mak?
Coba deh mak sensus deh di kampung ini.
Siapa yang belum pernah dimaki-maki atau disakitin hatinya?
Sama Haji Maimunah atau Haji Muhyiddin.
Yang mau dicari dari survei sama sensus?

Pilkada aja.
Gue kagak ngerti juga.
Mak, Roni cuma mau ngelindungin si Robi aja.
Roh pengen adik Roni bahagia hidupnya nanti.
Gue juga pengen.
Si Robi itu sama si Rumana, udah itu aja.
Ini kagak ada yang mau ngalah nih berdua nih.
Hah? Ngerebutin pepesan kosong.
Mak, Rum tuh emang cantik, soleha.
Tapi belum tentu bisa sama Robi.
Dia kan udah calon anggota DPRD.
Itu juga belum tentu lah.
Tapi Rere juga kan belum tentu bisa didapetin sama si Robi.
Rere itu bapaknya dosen, Rere-nya sarjana.
Orang kayak dia, orang kaya kayak dia nih, pasti milih suami yang sama sama dia.
Denger, Ro. Denger gak lo?
Aduh, Mpok, Mak, Bang. Jangan bertengkar di depan kamar Robi.
Kepala nih sakit pecah.
Bang Rahmadi, masuk, Bang.
Udah ditungguin sama Abah sama Umi.
Maaf saya telat ya.
Ya udah gak apa-apa.
ehm umi abah
Umi, Abah, Rum mau ke warung dulu ya.
Ngapain ke toko, Rum?
Pan ada Ramadi. Udah duduk bareng sini.
Tapi kan toko nggak ada yang jaga, Bah.
Iya juga sih, Bah. Cuma yang ada itu si Kokom aja di sono.
Ntar dikadalin lagi.
Sama si Mahmud. Lo tau sendiri adek lo kan.
Cuma awasin tuh si Mahmud.
Alhamdulillah, akhirnya bisa juga menghindar dari Bang Ramadi, Umi sama Abah.
Kalau enggak, pasti akan pusing banget dengerin masalah perjodohan lagi.
Kalau gitu Rum ke warung dulu ya, Mi, Bah.
Umi sama Abah, kenapa sih kok malah lebih milih pengobatan tradisional?
Selain aman dari jarum suntik, juga biayanya murah.
Iya tuh, tadi si Nelan udah kemari ngasih jadwal buat berobatnya Abah.
Ya, kalau saya sih terserah Umi sama Abah aja.
Kalau emang lebih milih pengobatan yang sekarang lagi dijalanin, cocok, ya terusin.
Tapi kalau seandainya nanti hasilnya kurang cocok.
Kalau saran Ramadi sih, mungkin sebaiknya Umi sama Abah berobat ke rumah sakit aja.
Jadi kalau ada apa-apa bisa dipertanggungjawabkan gitu, Umi.
Iya benar, tapi kita berdua ini kan orang yang sederhana.
Jadi kalau selama ada yang lebih murah dan manjur, ya kenapa tidak?
Betul itu. Nak Ramadi, yang paling penting itu nggak ada jarum suntik.
Kalau sampai Abah sama Umi minta macam-macam sama Bang Rahmadi, gimana ya?
Ya Allah, semoga keluarga ini gak semakin berhutang budi sama Bang Rahmadi.